Jumat pagi, tim liputan CNN Indonesia memantau salah satu wilayah yang terkena proyek normalisasi Kali Ciliwung di Taman Harapan, Kelurahan Cawang, Jakarta Timur.
Di wilayah ini, tercatat ada 172 bidang lahan dari 172 kepala keluarga yang terkena dampak.
Wilayah RW 03 ini membawahi 6 rukun tetangga, masing-masing RT 02, 04, 06, 07, 08, dan RT 015.
Dari struktur bangunan perumahan padat penduduk yang terletak tak jauh dari aliran Kali Ciliwung, terlihat rata-rata mereka datang dari golongan ekonomi menengah ke bawah.
Ketua RW 3 Darwono mengatakan terkait normalisasi Ciliwung, warganya ada yang mengurus penggantian dana dengan
Secara mandiri dan melalui mediator atau pihak ketiga.
Ia menyebut sejauh ini pengurusan dokumen berjalan lancar.
Mewakili warganya, Darwono berharap proyek normalisasi Ciliwung segera berjalan.
Kalau kami sih mau secepatnya, mungkin sebelum 2024 sudah selesai maunya kami, jadi tidak ada lagi banjir lagi.
Ya mungkin kendalanya di situ mungkin surat-surat yang diminta oleh pihak.
Pihak terkait sedang kami persiapkan jadi ya.
Jadi sambil berjalan ya mudah-mudahan lah apa yang dibilang Pak Jokowi 2024 selesai semua.
Bangunan yang terkena dampak normalisasi Ciliwung sudah diberi tanda panah biru oleh petugas terkait.
Tanda panah biru disebut trase atau garis pola untuk pembuatan sodetan dari proyek normalisasi Ciliwung.
Pak, boleh ditunjukkan batas wilayah bangunan rumah warga yang nanti terkena dampak normalisasi Kali Ciliwung ini yang mana?
Siap, siap. Untuk yang pertama, normalisasi Ciliwung terdampak normalisasi adalah.
Ini rumah.
Ini batas tanda panah ini ya?
Artinya bangunan ini akan terkena?
Sampai ke belakang di pinggir kali.
Sana ya? Belakang pinggir kali sampai ini.
Ini adalah batas trase dan ini di sini juga ada trase juga nih biru.
Oh, artinya rumah yang sini dan yang di seberang ini kena semua sampai ke belakang, Pak ya?
Ini akan menjadi batas daerah aliran sungai.
Ini trase bukan kita yang bikin.
Ini dari pemerintah tulisan ini.
Dan ini juga sama ke sana, jadi larinya ke sana.
Akan bisa dirubah.
Berarti dari arah sini bangunan ini itu akan sampai ke belakang sana di bibir Kali Ciliwung.

Dan itu proyeknya sudah mulai harus dikerjakan sesuai arahan Presiden Jokowi.
sudah selesai polisi
Pembebasan lahan itu 2024 sudah harus selesai.
Iya, siap, Pak, siap, siap.
Ketua RT 08 Bambang Sutrisno mengaku pengurusan dokumen warganya juga berjalan lancar.
Rata-rata mereka sudah selesai mengurus dokumen.
Sudah melakukan pengukuran lahan oleh pihak BPN dan tinggal menunggu menerima penggantian dana.
Warga untuk masalah musyawarah harga kemarin warga sudah setuju semuanya.
Dan warga sudah mendapatkan hasil yang baik.
Kapan katanya rencana dibayar?
Rencana kemarin Januari, tapi karena anggarannya di 2023 mungkin tunggu beberapa tahapan lagi.
Mungkin sekitar 2-3 tahapan lagi.
Rencananya di bulan Maret tuh.
Warga mengaku sejak 2014 hingga 2021 mereka mendapat jadwal yang berbeda-beda saat petugas mulai datang melakukan pengukuran lahan.
Rata-rata, warga yang terkena dampak berharap bisa segera menerima pencairan dana penggantian lahan.
Sebagai warga dan tokoh masyarakat juga, saya ingin tahu nih sebenarnya soal pengukuran, pembayaran itu prosesnya bagaimana, Pak?
Prosesnya lancar-lancar, proses dari tahun kemarin sebenarnya.
Sudah di tim dari SDA, pemakaman, sampai BPN, sudah di trace lah artinya, sudah pengukuran.
Buktinya tadi trace.
Jadi yang ditunggu? Tunggu.
Tinggal kapan dicairkannya ini.
Kalau saya mah pengennya cepet.

Nggak capek saya udah tua, kaki saya sakit, saya punya sakit gula, punya sakit kolesterol, jadinya saya udah nggak kuat turun naik turun naik.
Menanggapi keluhan warganya yang mengeluhkan tingginya fee atau bayaran jasa bagi mediator pengurusan dokumen pembebasan lahan,
Ketua RW 03 Darsono mengaku dalam waktu dekat akan melakukan pertemuan dengan pihak mediator.
Tanahnya atau lokasinya luas, ya saya sih nggak keberatan.
Tapi kalau yang punya tanahnya sedikit ya itu yang saya kurang setuju dengan seperti itu tuh, karena itu.
Tapi memang dia membantu.
Jadi kami di sini maka sekali lagi ada dua versi itu, jadi mungkin agak terlambat dalam pengurusan seperti ini. Karena di
Setelah sempat terhenti, normalisasi Kali Ciliwung kembali berlanjut. Pada 2020.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menargetkan pembebasan lahan sepanjang 4,3 km di 4 kelurahan.
Masing-masing Kelurahan Cililitan, Rawajati, Cawang, dan Kampung Melayu.
Rencana normalisasi Kali Ciliwung mencakup sepanjang 33 km.
Hingga kini, sepanjang 16 km sudah terlaksana dan ditanggul.
Masih tersisa sepanjang 17 km lagi.
Untuk pembebasan lahan 2021-2022 disiapkan anggaran Rp425,9 miliar.
Dan untuk pembebasan lahan tahun 2023, anggarannya disiapkan sebanyak Rp470 miliar.
Untuk mengendalikan banjir yang kerap terjadi di wilayah DKI Jakarta, agar aliran sungai air di Kali Ciliwung ini lancar.
Pemerintah akan melakukan proyek normalisasi.
Bangunan-bangunan yang berada di bantaran Kali Ciliwung.
Saya saat ini berdiri di salah satu wilayah di Kelurahan Cawang, Jakarta Timur.
Di mana lokasi ini juga akan dinormalisasi.
Dan sesuai dengan apa yang pernah disampaikan Presiden Joko Widodo pada 21 Februari 2023 lalu.
Ketika datang berkunjung menyaksikan bantaran Kali Ciliwung ini.
Presiden Joko Widodo menargetkan proyek normalisasi harus sudah selesai di tahun 2020.
Teddy Zuhari, Andika Marianto, Jakarta.